Pemindahan begitu ada buaya 4,5 meter begitu dipindahkan dari rumah warga.
Nah, ini petugas pemadam kebakaran bersama petugas ketahanan pangan kelautan dan pertanian KPKP.
Berhasil mengevakuasi buaya sepanjang 4,5 meter.
Yang berada di kolam milik warga di kawasan Perum Griya Loka Residence Cipayung, Jakarta Timur.
Ya, evakuasi dilakukan lantaran pemilik dari buaya tersebut telah meninggal dunia.
Dan sudah tidak ada lagi yang berani merawat buaya tersebut.
Karena ukurannya yang semakin besar.
Buaya sepanjang 4,5 meter dengan berat 250 kg.
Yang berada di kolam milik warga Perum Griya Loka Residence Cipayung, Jakarta Timur.
Senin sore dievakuasi oleh petugas pemadam kebakaran dan petugas KPKP.
Untuk mengevakuasi buaya berukuran besar ini.
Petugas terlebih dahulu melakukan penyedotan air di kolam.
Untuk mengurangi debit air dan kemudian menjerat buaya menggunakan tali.
Buaya yang berada di kolam tersebut merupakan buaya peliharaan salah satu warga yang sudah meninggal dunia.
Khawatir membahayakan warga.
Sekitar, warga meminta petugas pemadam kebakaran mengevakuasi buaya tersebut.
Sebenarnya peliharaan, itu peliharaannya almarhum Babe Haji Muhammad Esnain.
Beliau adalah tokoh Betawi yang sangat populer di kalangan kaum Betawi.
Nah, dulu ceritanya memang dia punya lahan yang cukup luas.
Di sini banyak tuh, banyak satwa-satwa.
Seperti misalnya ya buaya, ada ular piton.
Kemudian ada apalagi namanya itu menjangan atau rusa.
Ya banyak lah.
Nah, barang binatang-binatang tersebut sudah diserahkan kepada pemerintah.
Kecuali satu, yaitu buaya.
Setelah berhasil dievakuasi, buaya yang dirawat sejak tahun 1990 oleh pemiliknya.
Akhirnya dipindahkan ke Museum Reptil Taman Mini Indonesia Indah.

henry kirk yang berhasil mengensutasi dan meninggal pembunuhi jeliti
negara pemita dimana